Gemerlapnya ibu kota dengan berbagai fasilitas yang ada tidak dirasakan oleh Billy.
Bocah berusia 9 tahun ini terpaksa putus sekolah karena tak punya biaya.
Billy kini menjadi pemulung sampah di usia yang sangat muda.
Di tengah pandemi, ia tetap berjaga-jaga dengan menggunakan masker.
Dengan memulung dari pagi hingga sore, Billy mengaku bisa mengumpulkan uang 10 hingga 15 ribu rupiah.
Uang itu ia gunakan untuk membantu ekonomi keluarga.
Dalam hatinya terselip harapan untuk kembali bersekolah.
Kalau di Bekasi pernah sekolah mau sampai kelas 2. Berhenti lagi pindah ke sini untuk makan.
Pemulung katanya, ih, tukang pemulung ini.
Aja deh, biarin dah.
Berbeda dengan Putra, usai bersekolah, bocah berusia 7 tahun ini setiap harinya membantu ibunya berjualan tisu.
Bocah yang bercita-cita menjadi pemain bola ini berharap bersekolah bisa mengubah ekonomi keluarga dan membahagiakan orang tua.
Kalau saya bantu-bantu mama.
Bantu mama sama buat? Buat.
Dia bahagiain mama.
Ibu Putra sebenarnya tak tega melihat buah hatinya ikut berjualan, terlebih di masa pandemi COVID-19 seperti sekarang.
Namun persoalan ekonomi orang tua menjadi alasan mereka membiarkan sang anak ikut bekerja.
Saya nggak ngizinin.
Ya sebenarnya saya takut, takut diledekin sama teman-temannya.
Cuman gimana, dia juga ada kasihan sama orang tua, membantu orang tua, siapa lagi yang bukan dia yang membantu saya.
Psikolog Cassandra Putranto menjelaskan kondisi pandemi membuat potensi anak-anak untuk bekerja semakin tinggi akibat semakin sulitnya ekonomi.
Anak yang bekerja akan berdampak pada beberapa hal.
Dari mulai tumbuh kembang anak yang tidak maksimal, emosi anak yang lebih sensitif, dan hilangnya hak anak untuk bermain.
Cara berpikirnya, lalu kemudian juga emosinya, kemudian perilakunya.
Nah, bagi mereka yang mungkin kemudian juga ada semacam bully atau kekerasan.
Atau eksploitasi gitu.
Nah, tentu emosinya menjadi lebih sensitif, menjadi lebih mudah marah, dan yang paling jelas adalah mereka kehilangan hak untuk bermain.
Dari data jaringan LSM untuk penanggulangan pekerja anak atau JARAK, jumlah pekerja anak di Indonesia tahun 2009 berjumlah 1,76 juta anak.
Pada 2018 menurun menjadi 974 ribu anak.
Dan pada saat pandemi di tahun 2020 ini, proyeksi kemiskinan meningkat.
Meningkat, yakni mencapai 12,4% atau 33,4 juta orang.
Kondisi tersebut membuat potensi anak untuk bekerja semakin bertambah.
1, 2, 3, tarik.
Ya, seperti inilah yang seharusnya anak-anak lakukan di usianya.
Mereka menikmati masa belajar, bermain, dan juga bergembira.
Namun sayangnya banyak dari mereka yang harus masih memikul beban ganda sebagai pekerja.
Untuk itu diperlukan peran semua pihak.
Agar di Hari Anak Nasional ini bukan hanya seremonial saja.
Namun menjadi bukti dan juga langkah nyata memutus para pekerja anak yang merupakan generasi penerus bangsa.
Tim Liputan CNN Indonesia.